Banyak.
Nampak.
Seorang wanita menjadi korban penganiayaan oleh sejumlah pria.
Lantaran dituduh mencuri.
Video penganiayaan ini pun beredar di media sosial.
Peristiwa penganiayaan yang dialami wanita bernama Diana Anjani.
Warga Jalan Bila Medan ini.
Terjadi di Pasar Melati Jalan Flamboyan Raya.
Medan Tuntungan, Sumatera Utara, Selasa sore lalu.
Sesekali korban melawan dan mengaku bukan pencuri seperti yang dituduhkan.
Merasa dirugikan, ia pun melaporkan peristiwa penganiayaan tersebut.
Dari pihak yang merasa dirugikan.
Mungkin dia dituduh sebagai pelaku atasan itu.
Belum ada laporan dari sini.
Hanya saja pelaku yang melakukan pembunuhan terhadap perempuan yang viral itu.
Satu orang sudah kita amankan.
Yang lainnya masih dalam lidik kayak gitu.
Setelah dilakukan penyelidikan,
Polisi akhirnya menangkap salah seorang penganiaya berinisial HB.
Seorang mandor angkutan umum Rabu petang.
Sementara pelaku lain dalam kasus penganiayaan ini masih dalam pencarian.
Menipu tujuh mahasiswa yang dikenal lewat media sosial.
Pemuda berinisial CM ditangkap kepolisian sektor Tampan, Pekanbaru Riau.
Pelaku ditangkap setelah dijebak untuk bertemu korban di sebuah kafe.
Di Jalan Manyar Sakti, Kota Pekanbaru.
Pelaku langsung dibawa ke Mapolsek Tampan untuk menjalani pemeriksaan.
JM mencari korbannya lewat media sosial.
Setelah berkenalan, korban kemudian dipacari.
Bahkan salah satu korbannya dijanjikan akan dinikahi.
Merasa sudah dekat, JM kemudian menjual barang-barang milik korban.
Yang sebelumnya dipinjam seperti handphone dan sepeda motor.
Seorang pemuda di Timika, Papua berinisial AI, 25 tahun,
Diciduk polisi lantaran mengancam akan menyebar video asusila pacarnya yang ia rekam sendiri.
AI meminta korban untuk melayaninya dan menunjukkan video-video yang ia rekam.
Sebelumnya Ai mengenal korban yang masih duduk di bangku kelas 2 SMP ini melalui media sosial.
Kasus ini kini ditangani unit PPA Polres Mimika.
Tim Liputan CNN Indonesia.